Ya, menanggapi hasil Kongres Luar Biasa Partai Demokrat versi KLB Sumatera Utara.
Bergabung bersama kami, maksud kami Agus Harimurti Yudhoyono ini menegaskan.
Jika dirinya masih menjadi Ketua Umum Partai Demokrat yang sah.
AHY bahkan menilai KLB versi Sumatera Utara sebagai sebuah guyonan.
Dan berikut cuplikan pernyataan dari Agus Harimurti Yudhoyono pada Jumat sore.
Saya juga berdiri di sini karena telah mendapatkan mandat dan amanah.
Dari seluruh kader yang memiliki hak suara yang sah.
Yang telah mereka gunakan dan berikan dalam Kongres kelima Partai Demokrat.
Pada tanggal 15 Maret 2020 lalu.
Kongres yang sah, kongres yang demokratis, dan juga telah disahkan oleh negara.
Oleh pemerintah, oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Bahwa KLB ini ya bisa dikatakan dagelan.
Saya sih tidak bisa terima dengan akal sehat sebetulnya.
Tetapi ya sudah terjadi dan kami yakinkan bahwa itu semua akan kami hadapi.
Dan kami lawan karena kami punya hak dan kewajiban menjaga kedaulatan Partai Demokrat.